Selain kesiapan fasilitas, faktor ramah lingkungan juga menjadi perhatian dalam penyelenggaraan Asian Games 2018.
Salah satu contohnya adalah penggunaan mobil listrik sebagai sarana transportasi di dalam kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Salah satu fasilitas yang disediakan GBK di ajang Asian Games 2018 adalah sarana transportasi gratis yang dapat digunakan oleh pengunjung berkeliling venue yang ada di kawasan Gelora Bung Karno.
Satu hal yang menarik adalah salah satu kendaraan yang digunakan adalah kendaraan yang menggunakan tenaga listrik.
Yang juga dilengkapi oleh panel surya.
Mobil listrik buatan Tiongkok ini memiliki kapasitas 14 orang penumpang.
Hanya ada pedal gas dan rem, cara mengendarai kendaraan ini pun relatif mudah.
Dan yang paling penting, kendaraan ini ramah lingkungan.
Keistimewaannya mobil ini selain zero emisi,
Dia juga dapat menjangkau, kalau secara teknis datanya mencapai 60.
km. 60 km per jam.
Kilometer total jarak yang bisa ditempuh.
Seandainya baterai penuh.
Nah, ini untuk bisa mengisi baterainya berapa lama?
Baterai penuh itu setelah kita selesai operasi di sore hari.
Teknisi kami merangkap driver atau drivernya.
Itu malam itu ngecas sampai pagi.
Dia chargernya otomatis mati, sekitar 8 jam udah penuh.
Nah, terus ini juga ada dilengkapi panel surya nih Pak mobil ini.
Ini fungsinya gimana tuh Pak kalau panel surya?
Untuk panel surya itu sebagai energi tambahan.
Selain listrik, pada saat dia parkir di bawah terik matahari,
Itu bisa menampung energi tambahan sekitar 30 menit jalannya mobil listrik ini.
Tak hanya mengantar pengunjung dan penonton selama Asian Games.
Mobil listrik ini juga digunakan untuk mengantar tamu-tamu penting berkeliling kawasan Gelora Bung Karno.
Sayang, jumlah mobil listrik seharga 350 juta rupiah ini masih sangat terbatas.
Mobil listrik yang digunakan di kawasan GBK saat ini adalah mobil listrik yang disewa pengelola GBK.
Dari bulan Juli hingga Desember mendatang.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.